Banding, itu yang akan dilakukan oleh tim kuasa hukum korban setelah mendengar putusan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Dalam kasus pelecehan seksual dengan terdakwa Muhammad sebagai asal Sani.
Anak Kiai Mukhtar Mukti dari Pondok Pesantren Siddiqiyah Jombang.
Kamis sore, Hakim Sutrisno menjatuhkan vonis 7 tahun penjara kepada terdakwa yang dikenal dengan panggilan Beki.
Vonis ini jauh di bawah tuntutan jaksa, yakni 16 tahun penjara.
Tim kuasa hukum korban mengatakan terkejut dan menilai putusan hakim tersebut tidak berpihak kepada korban.
Tim kuasa hukum korban juga menyayangkan tindakan hakim yang tidak memperhatikan ayat 2 pasal 59 Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2012.
Tentang tindak pidana kekerasan seksual.
Berdasarkan ayat tersebut, hakim tidak seharusnya mengungkap identitas korban.
Di hadapan sidang terbuka.
Pihak kuasa hukum korban akan memberikan peringatan.
Kita mencoba akan memberikan peringatan terlebih dahulu kepada Pengadilan Negeri Surabaya.
Mungkin beliau belum paham karena memang pengadilan kan memang dia apa ya pandangannya di kitab hukum pidana ya.
Dan hukum acaranya gitu kan.
Tapi di undang-undang yang terbaru.
Baru ini yang terkait tindak pidana kekerasan seksual itu mengatur juga untuk proses pengadilannya gitu.
Seharusnya itu wajib diketahui oleh semua aparat penegak hukum.
Sementara tim kuasa hukum terdakwa menilai
Hakim mengabaikan beberapa fakta yang dengan susah payah diungkap.
Antara lain dengan menghadirkan sejumlah saksi di persidangan.
Terhadap vonis hakim, tim kuasa hukum terdakwa menyatakan pikir-pikir.
Fakta sidang mengungkapkan bagaimana bukti-bukti yang ada dan sebagainya.
Tapi kan hampir 25 lebih saksi fakta tidak dipakai.
Saksi itu disumpah juga.
Dia saksi fakta ini dikalahkan dengan saksi ceritanya yang didengar dari satu dua orang.
Mengamati dan mengikuti proses hukum yang melibatkan anak kiai dari Jombang ini.
Pengajar hukum pidana di Universitas Bina Nusantara Jakarta,
Mengatakan, jaksa seharusnya mengambil langkah banding.
Menurutnya, putusan hakim patut dihormati.
Tetapi ia menilai hakim melupakan unsur-unsur pemberatan lain.
Sehingga memutuskan perkara ini jauh dari tuntutan jaksa.
Tidak mengacu pada aturan bahwa vonis penjara harus sekurang-kurangnya 2/3 dari tuntutan.
Padahal Subekhi sudah dinyatakan secara sah bersalah.
Ini menunjukkan ketidakberpihakan hakim yang menyidangkan perkara ini.
Terhadap korban kekerasan seksual ya.
Menurut saya tidak berpihak pada korban.
Kalau terbukti secara sah dan meyakinkan.
Itu kan menunjukkan bahwa keberhasilan jaksa dong membuktikan kasus ini.
Ya, di hadapan hakim.
Saya tentu memberikan apresiasi kepada jaksa ya.
Karena berhasil membuktikan dan meyakinkan hakim.
Ketika udah meyakinkan, kok malah hakim menjatuhkan pidananya lebih rendah.
Jauh sekali ya, jauh sekali.
Padahal perbuatan-perbuatan jelas ya, nyata.
Menanggapi putusan hakim ini,
Korban melalui sambungan telepon mengaku pasrah pada ketentuan hukum yang sudah ditetapkan hakim.
Korban sebelumnya berharap Subeki dijatuhi vonis 12 tahun penjara.